Indonesia berada pada tiga lempeng besar.
Yaitu lempeng Eurasia, lempeng Indo-Australia, dan lempeng Pasifik.
Kepulauan Nusantara juga berada di cincin api Pasifik.
Dengan aktivitas gunung api yang tinggi.
Keadaan ini membuat pulau-pulau di Indonesia.
Bahkan pulau kecil sekalipun memiliki kandungan mineral yang kaya.
Agar potensi ini tidak membuat bisnis pertambangan menyasar pulau kecil.
Pemerintah kemudian menerbitkan Undang-Undang Nomor 27 Tahun 2007.
Jungto Nomor 1 Tahun 2004.
Akan tetapi, undang-undang tersebut tidak sepenuhnya bisa diberlakukan.
Menurut data Direktorat Jenderal Mineral dan Batubara,
Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral.
Izin pertambangan telah diterbitkan di sedikitnya 369 pulau kecil di Indonesia.
Sebetulnya nggak ada peraturan, intinya di pertambangan nggak ada peraturan khusus untuk penambangan pulau kecil, nggak ada.
Karena perlakuan good mining practice itu adalah sama.
Tapi karena pulau kecil itu ada hubungan dengan daya dukung.
Biasanya kita artinya dimintakan pendapat dari Kementerian Kelautan.
Dan sekarang ini.
Ada zonasi-zonasi.
Salah satu pulau kecil yang telah diizinkan untuk dieksplorasi dan dieksploitasi.
Adalah Pulau Romang di Maluku Barat Daya.
Hingga saat ini 6 perusahaan telah mengantongi 9 izin usaha pertambangan.
Dengan komoditas berupa mangan, galena, andesit, tembaga, dan emas.
Polemik pertambangan di Pulau Romang juga menggugah peneliti dari Fakultas Kesehatan Masyarakat.
Untuk melihat ke lokasi.
CNN Indonesia mengikuti rombongan peneliti dari Universitas Indonesia ini.
Rombongan menumpang kapal Cantika Lestari 77 dari Ambon menuju Pulau Moa.
Ibu kota Kabupaten Maluku Barat Daya, sebelum melanjutkan ke Pulau Romang.
Kapal Cantika Lestari 77 ini bermuatan lebih dari 400 penumpang.
Rute kapal ini adalah Ambon menuju Pulau Kisar.
Di perjalanan, kapal singgah di Pulau Damer.
Dan Pulau Moa untuk menurunkan penumpang.
Pekerja di buruh.
Setiap

pemprotekan ayak ayak keribu anak yang berlaku
Sekali jalan.
nil biposa dan hal sternif
berbeza saja dengan tiket jaylon one
Harinya setelah menempuh.
kita akan butuh binum

Akan melanjutkan perjalanan dengan speedboat ke Pulau Romang pada keesokan paginya.
Dalam Undang-Undang Nomor 27 Tahun 2007, Juncto Nomor 1 Tahun 2014.
Sejatinya, pulau kecil hanya boleh dimanfaatkan untuk konservasi.
Serta kegiatan berbasis ekonomi sosial, budaya, dan lingkungan.
Sementara pertambangan dilarang beroperasi.
Pulau kecil itu harus sustainable.
Oleh karena itu KKP melalui Undang-Undang 1 tahun 2014.
Yang merupakan perubahan dari Undang-Undang 27 tahun 2007.
Memastikan apa pun yang dikelola di atas pulau kecil.
Pesisir dalam pulau-pulau kecil, apalagi pulau-pulau kecil terluar.
Itu sifatnya harus sustainable.
Pertambangan tidak masuk karena pertambangan di pulau-pulau kecil.
Merupakan kegiatan yang kita anggap beresiko.
Namun terlepas dari pelaksanaan undang-undang tersebut.
Menurut Direktorat Jenderal Mineral Batubara, Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral.
Izin pertambangan yang telah diterbitkan tidak dapat dengan mudah dibatalkan.
Termasuk izin pertambangan di Pulau Romang.
Gini, ada perizinan-perizinan yang sudah terbit.
Yang sudah diterbitkan itu sudah lama, sudah existing.
Nah, itu perlu kita kaji betul.
Cost benefit baik secara lingkungan maupun secara keekonomian.
Itu bisa saja, nggak ada masalah.
Tapi jangan sampai.
Kita ini kan memberikan kepastian investasi.
Kalau izin lama yang sudah existing.
Misalnya dia udah investasi sekian juta US dollar.
Nah, itu yang perlu kita hati-hatilah dalam menetapkan ya atau tidak.
Tim peneliti dari Universitas Patimura Ambon datang ke Romang pada 2016.
Selama 2 bulan, tim melakukan penelitian dari sisi ekologi, sosial, dan pencemaran lingkungan.
Mereka menemukan dari sisi sosial,
enam puluh sampai tujuh puluh lima persen
Warga Romang menolak aktivitas tambang.
Karena salah satu perusahaan dianggap ingkar janji.
Sedangkan pencemaran itu memang kita melakukan pengambilan sampel.
Di sekitar mungkin 7 atau 8 titik.
Ya, nanti ada di dalam petanya itu.
Kita bisa lihat penyebaran sampel-sampelnya.

Sesudah itu memang lalu itu dianalisis ternyata.
Bahwa rata-rata logam berat itu cukup tinggi.
Nah, kalau sudah seperti begitu dan pulau yang begitu kecil.
Itu harusnya pertambangan yang akan membuka permukaan lahan dengan tambang terbuka.
Itu sudah tidak boleh di.

Punya risiko terlalu besar.

Aktivitas pertambangan sempat dihentikan sementara oleh Gubernur Maluku.
Namun kemudian dibuka lagi.
Tahun 2017.
Gubernur pada saat itu Pak Insinyur Said Assegaf.
Karena mendengar hal itu langsung menghentikan sementara.
Meminta untuk menghentikan sementara proses penambangan sana.
Untuk dilakukan penelitian.
Penelitian oleh pertama itu diminta oleh Unpatti, Universitas Pattimura.
Kemudian beliau juga meminta dari kementerian.
Jadi bareng turun, hasilnya itu diuji di lab yang berbeda.
Ada dua lab yang berbeda.
Setelah hasil yang mereka peroleh sampai ke kita.
Rapat pada saat itu masih di tahun
2017, hasilnya bahwa lingkungan setempat tidak mengandung merkuri.
Sehingga rekomendasi pada saat itu untuk dibuka kembali.
Pemerintah Provinsi Maluku meminta bukti.
Agar mereka bisa melakukan langkah terbaik untuk Pulau Romang.
Nah, kalau memang ada yang mengatakan logam berat.
Lebih banyak ya, lebih besar kandungan logam beratnya.
Terus dampaknya kepada lingkungan seperti apa.
Datanya seperti apa? Mana datanya?
Sehingga pemerintah provinsi bisa mengambil langkah.
Nah, kalau hasil dari kementerian pada saat itu kan sudah ada.
Itulah yang kami pegang.
Tapi kalau memang ada datanya lain, silakan.
Kita tidak menutup diri.
Direktur Jenderal Pengelolaan Ruang Laut Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Juga mempertegas bahwa Pulau Romang termasuk dalam pulau kecil.
Karenanya, aktivitas pertambangan semestinya dilarang di sana.
Pulau Romang merupakan termasuk di dalamnya termasuk kategori dari pulau kecil.
Luasannya sekitar 173 km square atau kilometer persegi.
Harusnya tidak ada pertambangan di sana.
Sesuai dengan Undang-Undang Pesisir dan Pulau-Pulau Kecil yang saya sebutkan tadi.
Prioritasnya tidak untuk pertambangan.
Aktivitas pertambangan di pulau seluas 173 km persegi ini.
Sempat memancing keresahan sekitar 5.000 jiwa penduduknya.
Juni 2012, warga menyerang tenda, alat berat dan pekerja tambang emas.
Warga kesal karena sebagian kebun dan budidaya rumput laut mereka rusak.
dan perjanjian jualan kembang emas yang diperlukan oleh pemerintah

satu malas jika kamu sedang ditemukan
Setelah tiba pada malam sebelumnya, pagi ini tim observer Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia.
Mahasiswa Universitas Pattimura, Kontras, dan kru CNN Indonesia berangkat dari Pulau Moa menuju Pulau Romang.
Kami menggunakan perahu motor milik warga Romang yang biasa digunakan sebagai alat transportasi antar pulau.
Setelah memuat semua barang, peralatan, dan logistik ke dalam perahu, kami naik ke perahu dan berangkat menuju Pulau Romang.
Jika cuaca baik, perjalanan menuju Pulau Romang dapat ditempuh dalam waktu sekitar 3 sampai 4 jam.
Namun baru sekitar tiga.

Hujan lebat turun dan gelombang laut meninggi.
Perahu satu mesin ini harus sebisa mungkin menghindari gelombang.
Dan akibatnya kami butuh waktu lebih lama untuk mencapai Pulau Romang.
Romang ataupun masuk ke Pulau Romang. Tapi tingginya biaya operasi.

Yang sangat terbatas. Bahkan ini.
Perahu yang bisa warga gunakan untuk keluar Pulau Romang.
Bisa untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari ataupun juga untuk
Orang sakit dan tidak.

Setelah lebih dari 7 jam menembus laut bergelombang dan di bawah guyuran hujan,
Tim sampai di Pulau Romang.
Kami merapat dan singgah di Desa Solak.
Di desa ini, kami disambut beberapa tokoh masyarakat.
Namun tujuan kami bukan desa ini.
Kami harus melanjutkan perjalanan ke Desa Jerusu dengan perahu.
Untuk kemudian menuju Desa Hila, desa lokasi eksplorasi tambang emas di Pulau Romang.
kami berada di pulau romang

kami berada di pulau romang
Pagi harinya, tim pengamat bergerak menuju lokasi lubang eksplorasi yang terletak di puncak bukit.
Kami berjalan menuju dataran tinggi didampingi beberapa warga Pulau Romang.
kami berjalan menuju dataran tinggi didampingi beberapa warga pulau romang
Di perjalanan kami melintasi perkebunan kelapa, pala, dan jagung milik warga.
Ya.
Setelah lebih dari 2 jam berjalan, kami dihentikan petugas berseragam yang menyusul kami.
Petugas membawa senjata laras panjang didampingi warga yang menggendong senapan angin.
Mereka mempertanyakan tujuan kami dan izin yang kami bawa.
mereka mempertanyakan tujuan kami dan izin yang kami bawa

Posisinya sekarang sekitar setengah jam.
Dari lokasi lubang-lubang eksplorasi.
Tambang yang akan kita periksa.
Bersama teman-teman dari UI dan juga Unpatti dan warga desa.
Cuman di tengah berjalan kita dihalau dulu, ditahan oleh beberapa yang mengaku dari anggota.
Anggota TNI, Angkatan Laut, dan kita dimintai surat izin dan sekarang sedang berkoordinasi dengan pihak desa untuk menyatakan.
Atau mengkonfirmasi bahwa kita telah memiliki izin untuk menuju ke lokasi. Padahal
Lokasi tersebut masih wilayah desa dan tidak bisa dikatakan kita tidak perlu izin untuk menuju lokasi itu.
Kami diminta bergerak ke lokasi yang lebih terbuka untuk mendapatkan sinyal telepon.
Di lokasi ini petugas mengaku telah menelpon camat dan mendapat perintah untuk melarang kami melanjutkan perjalanan observasi.
Padahal, peneliti dari Universitas Indonesia sudah menunjukkan surat tugas resmi dan menyampaikan kegiatan ini sudah diketahui oleh pemerintah provinsi.
Kecewa dengan perlakuan petugas, peneliti dari Universitas Indonesia mencoba menghubungi camat untuk bernegosiasi.
Saya mendapat tugas dari atasan saya untuk melakukan survei lingkungan.
Saya dari Departemen Kesehatan Lingkungan, Fakultas Kesehatan Masyarakat, ya, Fakultas Kesehatan Masyarakat, Universitas Indonesia.
Sudah besar ada.
Di sini dari pimpinan UI yang ada di saya.
Belum, Pak, masih di sini.
Belum, Pak, belum.
Ini di sini Pak, ini sedang di Pulau Romang Pak.
Jadi bagaimana Pak ini, saya boleh melihat dulu sebentar, saya serahkan suratnya.
Sambungan telepon terputus dan negosiasi tidak disambut baik.
Kami tetap harus mengikuti permintaan petugas untuk menghentikan kegiatan dan kembali turun ke desa.
Di tengah perjalanan kami berhenti sejenak di sumber air.
Sempat saya ingin membasuh wajah dan meminum air yang terlihat jernih ini.
Namun warga mencegah saya.
Dan ini mungkin salah satu sumber air bersih warga.
Nah, ini asalnya dari mana, Pak?
Pegunungan. Ini masih bisa dipakai atau tidak ini?
Sebagian masyarakat yang pakai, tapi sebagian besar sudah tidak pakai lagi.
Tidak mau pakai? Kenapa alasannya?
Karena di sumber air ini ditemukan ada unsur logam berat.
Oleh tim Universitas Pattimura Ambon yang dibentuk oleh Pak Gubernur lewat SK Gubernur Maluku.
Ada temuan lain mungkin yang membuat warga tidak mau minum mungkin, Pak?
Iya, saya tambahkan sedikit bahwa beberapa bulan lalu.
Yang dipercaya warga bahwa hewan yang tahan terhadap air itu namanya ketam.
Itu mati dari sepanjang air ini.
Aliran air ini sampai ke bawah.
Ke pemukiman warga.
Sehingga ini yang menguatkan, lebih menguatkan.
Pemahaman masyarakat bahwa memang air ini sudah tercemar.
Hanya 5 meter dari sumber air ini kami menemukan hal yang memperkuat cerita warga.
Beberapa ketam atau kepiting darat.
Semakin banyak fakta yang kami lihat, semakin bertumpuk pertanyaan tentang pulau ini.
Ada apa sebenarnya dengan Pulau Romang?
Romang hanya sekitar 173 km persegi dan termasuk ke dalam kategori pulau kecil. Sedikitnya 4.000 penduduk tinggal di pulau ini. Romang adalah pulau kecil yang mandiri.
Cengkeh, produksi kopra, sektor perikanan dan budidaya rumput laut.
Pernah menjadi tulang punggung perekonomian Pulau Romang.
Belakangan kegiatan eksplorasi dan eksploitasi emas merambah Pulau Romang.
Menurut penelitian Universitas Patimura,
Ada kandungan emas yang cukup tinggi di Pulau Romang.
Yaitu berkisar sampai 5 mg per kilogram tanah atau batuan.
Setelah kegiatan observasi tim dari Universitas Indonesia.
Dihentikan oleh petugas dan kami diwajibkan kembali ke desa.
Petugas yang sama kembali menghampiri kami dan melarang pengambilan gambar.
Lalu meminta kami ikut ke balai desa menemui sekretaris desa.
Semuanya atas izin pemerintah setempat, Pak. Berarti kalau
Kalau sekarang saya izin.
Boleh atau tidak kira-kira? Tergantung Pak Sekdes ya. Soalnya kita kan dalam bawahan Pak Camat, jadi Pak Camat sudah komentar begitu, kita juga seng bisa ambil tindakan lain, Pak. Jadi kita minta ampun juga, minta maaf, karena kita daerah desa ini terjadi sedikit gesekan sedikit habis, Pak, kita.
Kita tidak boleh sama sekali.
Kegiatan apa pun di sini tidak boleh.
Oke. Karena di sini masih rawan sekarang.
Pelarangan liputan yang dilakukan petugas dan aparat desa.
Membuat warga justru bersimpati kepada kami.
Beberapa warga mendatangi kami di lokasi istirahat.
Seorang warga bernama Johan bercerita mengenai Pulau Romang.
Mengenai Desa Hila.
Mengenai masalah yang dilihat dan dirasakan warga desa.
Inilah saatnya saya mendengarkan.
Ini agak berubah sedikit.
Karena kemarin itu sebelum tambang datang cengkeh-cengkehnya subur.
Tapi ke belakang ini termasuk saya punya juga habis.
Keluarga saya, anak-anak mata rumah saya punya.
Ada beberapa pohon satu dusun habis.
Tambang itu, kalau misalnya kemarin itu kan tambang itu.
Dong bilang 20 tahun dia kerja.
Tapi yang dikerja di atas bunuh semua tanaman, Pak.
Lalu saya mau hidup di mana lagi?
Tidak hanya Johan yang datang kepada kami.
Dan berbagi cerita tentang Romang.
Beberapa warga lain bahkan menunjukkan penyakit aneh.
Yang baru muncul beberapa tahun belakangan.
Ini saya sedang di salah satu rumah warga.
Di sini saya bersama beberapa warga yang memang katanya
Mengeluhkan ada penyakit baru yang mereka alami.
Penyakit baru ini berupa benjolan yang muncul tiba-tiba.
Tubuh mereka beberapa tahun belakangan.
Nah, ini saya sudah bersama 4 orang.
Ini adalah empat dari beberapa warga yang memang mengaku.
Punya penyakit baru yang mereka tidak tahu ini sakit apa.
Poke menunjukkan benjolan di leher yang pernah sebesar telur.
Benjolan ini sempat dikeluarkan isinya di rumah sakit di Kota Ambon.
Namun perlahan kembali membesar.
Bahkan muncul benjolan lain di bagian punggung pemuda berusia 23 tahun ini.
Sementara Mary juga memiliki benjolan besar di lengan kanannya.
Sudah 6 tahun benjolan ini diderita Mary dan terus membesar.
Benjolan ini tidak pernah diperiksakan karena untuk memeriksakannya.
Warga harus pergi ke kota Ambon.
Cerita Matius tentang benjolan di lehernya juga menarik.
Matius yang mengalami sakit kepala sebelum munculnya benjolan.
Mencurigai sumber air bersih yang digunakan keluarganya.
Merupakan penyebab penyakit aneh yang diderita.
Sakit kepala, Pak. Kepala terus sakit, sakit terus terus.
Sampai saat ini pun masih sakit.
Awalnya sebelum gejala sakit tadi yang saya sampaikan itu, Pak.
Itu saya minum air dari sebelah, dari posisi gunung sebelah ini.
Tapi waktu saya sakit itu, saya mandi, tiba-tiba saya cium bau yang tidak enak, Pak.
Seperti bau gas di tabung LPG itu seperti itu.
Di airnya ada bau gas ya?
Terus saya bilang di saya pu istri, tolong kasih tahu sama kakak, sama anak-anak.
Lebih baik jang kita minum air ini, jang kita konsumsi air ini.
Bisa saja kita konsumsi air sebelah.
Mulai dari situ kita mulai konsumsi di sebelah.
Selain keempat warga yang mendatangi kami, saya diajak seorang warga untuk melihat dua keponakannya.
Di malam gelap tanpa penerangan listrik, saya berkunjung ke rumah Ibu Lila.
Di atas tempat tidur tanpa kasur, terbaring Jemi.
Pemuda 23 tahun ini tidak berdaya, tubuhnya sangat kurus.
Dia hanya bisa berbaring sambil sesekali mengerang kesakitan.
Sebelum terbaring tak berdaya, Jamie menderita sakit di bagian pinggang diikuti batuk terus-menerus.
Kurang lebih 1 tahun ya, Bu.
Sakitnya pertamanya gimana?
Pinggang sakit jadi tidak bisa bangun, tidak bisa duduk, bangunlah duduk.
Lila juga memperlihatkan kondisi Nelly, kakak kandung Jamie.
Kondisi Nelly tidak jauh berbeda dengan Jamie.
Kurus dan duduk sambil menahan rasa sakit.
Tidak hanya benjolan di bawah payudara yang kini terus mengeluarkan cairan.
Tangan Nelly juga terlihat gemetar atau tremor.
Penyakit yang diderita warga ini baru muncul sekitar 5 tahun lalu di Pulau Romang.
Selain warga yang mengeluh dengan benjolan di tubuh mereka,
Beberapa warga lain mengaku sudah memeriksakan darah mereka di laboratorium di Kota Ambon.
Hasilnya, dalam darah mereka terkandung logam berat seperti merkuri.
Tidak banyak yang bisa kami lihat dan dengar di pulau ini.
Cerita dan keluhan sebagian warga Romang hanya petunjuk awal.
Ada sesuatu yang sedang terjadi di pulau ini.
Tim observasi Universitas Indonesia juga belum cukup memiliki data dan materi.
Sebagai bahan untuk melanjutkan penelitian.
Jadi kami datang ke sini dengan membawa tiga pertanyaan utama yang
Pertama, kami harus membuktikan apakah di sini betul terjadi pencemaran.
Yang pertanyaan kedua.
Apakah pencemaran itu menyebabkan risiko atau gangguan.

Yang ketiga, apakah risiko itu sudah ada di dalam masyarakat.
Sudah ada buktinya begitu. Nah.
Sehingga kita perlu memetakan di mana kita harus mengambil sampel lingkungan yang kontak dengan manusia.

Kami memang diterima oleh warga Romang.
Tapi petugas dan aparat desa melarang kami melakukan kegiatan apa pun di pulau ini. Tim observasi.
Pulang tanpa hasil, kami pun meninggalkan Romang dengan pertanyaan, apa yang terjadi di Pulau Romang?
Sementara itu untuk mendapatkan jawaban mengenai penyakit warga Romang, saya menemui Budi Haryanto.
Profesor Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia ini beberapa kali melakukan penelitian kesehatan di wilayah sekitar pertambangan.
Antara lain di Buyat, Sulawesi Utara.
Saya menunjukkan foto beberapa warga dengan benjolan yang disebut sebagai penyakit aneh.
Profesor Budi langsung merujuk pada kasus Buyat. Ya, ini yang waktu itu ramai juga di Buyat, sama persis ya di desa Buyat itu banyak cukup tinggi prevalensinya. Kasus-kasus itu kan lipoma ya, jadi
Muncul benjolan-benjolan dan itu biasanya gradual ya, jadi pelan-pelan dia dalam satu bulan itu bisa muncul satu, kemudian muncul lagi satu, satu, tambah lama tambah banyak kalau terjadi kontaminasi dari pencemar-pencemar itu ya.
Dan sebenarnya ini kalau kita pelajari ya dari kasus-kasusnya, dari bukunya si Profesor Harada ya, yang ahli Minamata itu.
Ternyata kejadian ini memang umum terjadi di pemukiman-pemukiman di wilayah.
Di sekitar pertambangan. Gitu.
Karena apa? Karena ini kan sebenarnya proses penambangan itu sering kali membongkar tanah ya.
Membongkar tanah untuk mencari mineral-mineral dan sebagainya.
Nah, logam-logam berat itu ya, misalnya Pb ya, timbal ya.
Terus kemudian merkuri, kemudian kadmium, arsen, dan macam-macam yang lain.
Itu yang tadinya ada di alam secara natural.
Itu kan keluar nih, kebongkar gitu.
Dampak kontaminasi logam berat bisa lebih tinggi jika pertambangan terletak di dataran tinggi.
Sementara penduduk tinggal di dataran rendah.
Kalau kebetulan tambangnya itu ada di dataran tinggi dan kemudian penduduk itu ada di dataran rendah.
Maka peluang untuk kontaminasi ini akan terjadi, baik lewat air permukaan, air sungai, kali, sungai, dan.
Kemudian juga dari akuifer bawah tanah yang ke sumur.
Karena kalau dikaitkan dengan penyebabnya, ini nggak terkait langsung dengan merkuri.
Ini tidak terkait langsung dengan arsen, ini tidak terkait langsung dengan satu persatu, tidak eksklusif.
Tapi gabungan berbagai logam-logam berat tadi yang kemudian menjadikan penyakit-penyakit aneh.
Dibutuhkan tindakan pemulihan agar wilayah yang terkena dampak logam berat bisa kembali aman.
Untuk menjadi lokasi permukiman.
Pemukiman warga.
Jika dibiarkan saja, wilayah yang terkontaminasi secara teori baru bisa pulih alami setelah 150 tahun.
Lalu, bagaimana dengan Pulau Romang?